Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi.
Anggaran belanja pegawai.
Kebijakan bertahap yang akan berlangsung hingga 2019 tersebut.
Hanya akan menyasar PNS dengan jabatan fungsional.
Atau berkinerja dan berkompetensi rendah.
Hati-hati bila Anda merasa berkompetensi rendah.
Herman Suryatman, Kepala Biro Hukum Komunikasi dan Informasi Publik.
Kementerian Pan-RB kepada cnnindonesia.com menjelaskan.
Pemerintah pusat dan daerah pada tahun lalu harus mengeluarkan anggaran.
Sebesar 707 triliun rupiah untuk menggaji 4,5 PNS di seluruh Indonesia.
Akan ada penghematan anggaran negara sekitar 35 triliun rupiah.